PT Kereta Komuter Indonesia KCI berencana mengganti armada KRL.
Karena harus dipensiunkan dengan mengimpor KRL bekas dari Jepang.
Namun penggantian 10 rangkaian KRL ditolak Kementerian Perindustrian.
Sekjen Kementerian Perindustrian Dodi Widodo beralasan.
Indonesia tidak perlu mengimpor gerbong KRL.
Ia menyebut industri kereta api nasional atau INKA.
Mampu memenuhi kebutuhan dalam negeri.
Namun nyatanya, dalam kerjasama dengan KCI,
PT Inka baru mampu menyediakan pesanan KRL pada 2025 mendatang.
Menanggapi polemik ini, Menteri BUMN Erick Thohir turut buka suara.
Erick mendukung langkah PT KCI untuk segera mengimpor KRL.
Ia mengatakan kalau kapasitas produksi dalam negeri tidak siap,
Tidak tertutup kemungkinan untuk bisa bekerja sama dengan negara lain.
Vice President PT KCI Anne Purba mengungkapkan,
Bahwa kerjasama penyediaan 16 kereta dengan PT Inka.
Adalah terkait penambahan kapasitas pada 2020.
Bukan mengganti kereta yang harus dipensiunkan.
Kereta bekas yang dibutuhkan untuk mempertahankan pelayanan perjalanan.
Yang sudah beroperasi selama ini.
Kan ada dua ya, ada dua investasi yang kita lakukan.
Investasi untuk penambahan kapasitas.
Ini sudah kita komit menggunakan.
ini adalah untuk menambah kapasitas
Dan ini kita sampaikan kepada Inka, makanya ada 6.
Ini adalah untuk menambah kapasitas.
Yang kedua adalah untuk mempertahankan.
Untuk mempertahankan kondisi existing.
Kita membutuhkan kereta yang bukan baru.
Agar operasionalnya tetap berjalan.
Untuk kebutuhan 10 di tahun 2020 ini.
Sebanyak 150 M ini.
Memang kita upayakan agar diberi izin.
dan nanti di tahun dua ribu dua puluh tiga kita masih akan melihat konservasi sebanyak dua puluh m
dan nanti di tahun dua ribu dua puluh tiga kita masih akan melihat konservasi sebanyak dua puluh m

Sehingga nanti penambahan kapasitas yang baru dan yang existing.
tetap bisa disupport untuk melayani masyarakat

berdasarkan data kci

Berdasarkan data KCI, usai PPKM dicabut, jumlah penumpang meningkat 800 ribu penumpang per hari.
sementara hingga akhir dua ribu dua puluh tiga

Memprediksi melayani 1 juta lebih penumpang per hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.